Istri saya minta dibelikan TV baru.
Itu loh, Det. Warnanya udah agak luntur gitu.
Terus agak susah nangkep siarannya.
Wah, udah mesti diganti tuh, Ndro.
Ya makanya istri saya minta dibelikan TV baru.
Tahu maksud gua, kenapa lu lagi kesel?
Eh, orang tanya nyaut.
Eh, Pak Sopian.
Baik, mau ke mana?
Mau ke rumah teman, Pak.
Ya, begitulah, Pak.
Tempat lo kena paku.
Tukang tambal bannya deket kagak?
Tapi yang jelas gue dorong motor.
Itu sampai keringetan.
Gue yakin, Pur.
Lo kena ranjau paku.
Yang naruh tuh paku itu tukang tambal ban itu sendiri.
Nah kan orang kena nih.
Nambal bannya di dia.
Masya Allah, Jak, Jak.
Kamu teh gak boleh nuduh sembarangan dulu atuh, Jak.
Kalau mau nuduh itu harus ada bukti bukti.
Kalau nggak ada bukti itu fitnah namanya.
Wah, lagi kok.
Ngopi, Pak Odi.
Nunggu Tisna dulu ah.
Kasian Pur, Pak.
Kenapa sih Mas Pur?
Ban motornya kena paku, kata ojak, namanya ranjau paku.
Ah, gini Pak, maksudnya pakunya disebar di jalan.
Biar kalau kena ban motor, bannya bocor.
Nah, yang nyebarnya teh tukang tambal ban.
Jadi kalau ada motor yang lewat.
Terus kena bannya, bannya bocor.
Terus ditambal, ditambalnya di tukang tambal.
Yang nyebar paku tadi.
Istri saya minta dibelikan TV baru.
Itu loh, Det. Warnanya udah agak luntur gitu.
Terus agak susah nangkep siarannya.
Wah, udah mesti diganti tuh, Ndro.
Ya makanya istri saya minta dibelikan TV baru.
Ya beliin dong.
Ah, lu, bini lu yang minta TV baru.
Kenapa jadi minta duitnya ke gue?
Bang, beli bubur satu, Bang.
Makan di sini apa dibungkus?
Oke, tunggu ya.
Ntar lu mau pindah kontrakan di mana, Tis?
Kamu pindah kontrakan.
Kenapa nggak cerita sama bapak, Tis?
Terus kenapa kamu teh pindah?
Katanya mau ada pembangunan jalan, Pak.
Kontrakan kena gusur.
Kata siapa, Tis?
Bener tuh, Pak.
Kalau begitu kamu cepet cepet cari kontrakan baru, Tis.
Nggak tahu, Pak.
Kan kontrakannya juga belum dicari.
Ini, Dek.
ntar gue pindah ke sana
Amat uangnya.
Kagak ada yang kecil.
Nggak ada, Bang.
Sama, gue juga kagak.
Ya, Dek, nggak ada kembaliannya.
Ya, masa nggak dikembaliin, Bang?
Assalamualaikum, Pak Ji.
Assalamualaikum, Pak Ji.
Sendirian aja, John.
Saya ngojek dulu ya.
Beli es dawet.
Bang, beli es dawet.
Masa kalah sama anak kecil?
Yang kecil aja beli dawet, yang tua enggak.
Emangnya lu udah dapat giliran berangkat tahun ini?
Ntar-ntaran aja dah.
Loh, kan itu udah.
Piye to, Be?
Ulu ulu, kenapa wajah Babeh teh meni cemberut begitu?